Diduga karena pelayanan kurang memuaskan, website milik pemerintah Kabupaten Ponorogo yang berisikan informasi instansi diretas.
Hacker meretas sejumlah alamat instansi pelayanan publik, salah satunya Dinas Kependudukan dan Catatan Sipil Ponorogo.
Kantor Dinas Kependudukan dan Catatan Sipil Ponorogo Senin pagi sempat dibuat heboh dengan ulah hacker.
Yang sengaja meretas informasi website milik Dukcapil Ponorogo.
Situs yang biasanya berisikan informasi tentang kependudukan ini berubah menjadi kata-kata yang meminta pejabat untuk tidak melakukan korupsi.
Dan meminta membangun Ponorogo yang lebih baik, termasuk harus memperhatikan rakyat yang sudah memberikan kepercayaan kepada pemimpin Ponorogo.
Meski diretas, pelayanan di Dukcapil tidak terganggu dan masih berjalan normal. Sebab hacker hanya merusak sistem informasi saja.
Bagi kita tidak ada semacam pengaruhnya, karena web itu kan sifatnya informatif. Jadi yang jelas untuk sistem ini kita tidak ada masalah.
Aksi peretasan ini mendapat perhatian DPRD Ponorogo dengan meminta Pemkab Ponorogo untuk berbenah.
Termasuk mengamankan semua data sebelum nantinya hilang akibat ulah oknum tak bertanggung jawab.
Kalau sampai bocor, jebol, itu dirusak, itu ya data menjadi hilang, itu ya, kan juga repot bagi kepentingan pemerintah daerah.
Karena dokumen itu penting juga kan.
Nggak boleh itu sampai dirusak. Kalau
Kalau hanya dilihat boleh ya.
Tapi kalau dirusak nggak boleh.
Selain meretas website milik Dukcapil, hacker juga merusak website milik Bakesbangpol Ponorogo.